Peringatan Hari Ulang Tahun ke-76 Republik Indonesia kembali digelar virtual tahun ini.
Produser lapangan CNN Indonesia, Tika Beremau dan jurnalis foto Fadli Julian.
Berkesempatan melihat dapur virtual peringatan Hari Kemerdekaan RI secara virtual Sekretariat Presiden.
Tahun ini perayaan HUT RI di Istana Merdeka kembali digelar secara terbatas.
Karena masih berada di dalam situasi pandemi COVID-19.
Namun walau secara virtual, pihak Istana Kepresidenan berupaya agar pelaksanaan perayaan HUT RI di tahun ini tetap meriah.
Nah, mari kita lihat seperti apa persiapan di balik layar perayaan HUT RI secara virtual di Istana Merdeka.
Inilah suasana di Gedung Krida Bakti Sekretariat Negara di Jalan Veteran Jakarta Pusat.
Menjelang peringatan Hari Ulang Tahun ke-76 Republik Indonesia.
Di ruang inilah tim Sekretariat Presiden memantau ribuan warga.
Yang menjadi peserta upacara virtual Hari Kemerdekaan Republik Indonesia di Istana Merdeka.
Kami adalah 45.000 peserta dikaitkan dengan 45 tahun ini pada saat Indonesia tahun 45 pada saat Indonesia merdeka.
Dengan rincian 30.000 pagi, 15.000 siang.
Nah, kami mempunyai.
Mempunyai sekitar 32 rooms yang akan kami atur untuk mengisi.
Yang akan diisi bagi para peserta-peserta yang hadir melalui Zoom.
Di dapur ini disiapkan pula dua panggung untuk diisi oleh pemandu acara.
Dan juga penampilan yang beragam, mulai musik, stand up comedy, hingga kuis dengan hadiah menarik.
Membangun suasana bahagia dan sukacita.
Maka kita isi ruang tersebut dengan pertunjukan-pertunjukan melalui virtual.
Agar apa? Agar kita tetap kembali dalam suasana kebahagiaan, sukacita, dan seterusnya.
Acara hiburan virtual ini pun digelar sebelum upacara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Dan sebelum upacara penurunan Sang Merah Putih.
Ini merupakan salah satu panggung yang akan digunakan pemandu acara.
Pada saat perayaan HUT RI ke-76 secara virtual.
Diharapkan dengan kemeriahan perayaan yang ada dapat membangkitkan semangat kemerdekaan.
Di tengah pandemi COVID-19 seperti moto Indonesia Tangguh, Indonesia Tumbuh.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.